Kasus guru yang mencubit murid yang berujung di pengadilan memasuki tahap tuntutan.
Sambudi, guru yang dituduh mencubit muridnya, dijerat dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Jaksa menuntut Sambudi 6 bulan penjara, masa percobaan 1 tahun, dan subsidiar 2 bulan kurungan.
Serta denda 500 juta rupiah.
Sidang akan dilanjutkan dengan agenda pembelaan pada 21 Juli 2016.
Sidang berlangsung di Pengadilan Negeri Sidoarjo pada Kamis siang.
Di mana Sambudi hadir dengan didampingi oleh rekan-rekan seprofesinya yang tergabung.
Dalam Persatuan Guru Republik Indonesia atau PGRI.
Sidang tuntutan ini berlangsung beberapa hari setelah dilakukan perdamaian antara.
Yuni Kurniawan, orang tua korban, dan juga Sambudi.
Hal ini disampaikan kepada majelis hakim untuk dijadikan sebuah pertimbangan.
Kita terima tidak ya? Kalau semuanya sudah menyadari. Ya.
Sambudi, seorang guru di Sidoarjo, Jawa Timur.
Bulan penjara karena mencubit muridnya sendiri.
Tapi guru matematika itu yakin bisa lepas dari ancaman hukuman penjara.
Sambudi kembali menegaskan bahwa tidak mencubit muridnya atas dasar kebencian.
Namun Yuni Kurniawan, orang tua murid itu memperkarakan kejadian pada awal Februari itu.
Pada Juli yang lalu, Sambudi dan Yuni berdamai setelah difasilitasi oleh Nur Ahmad Saifuddin.
Surat perdamaian itu telah diserahkan kuasa hukum Sambudi, Priyo Hutomo.
Kepada Hakim Ketua Rini.
Sesulih. Sambudi berharap surat itu menjadi pertimbangan hakim dalam menjatuhkan putusan.
Saya itu minta bebas itu aja.
Semuanya keterangan saya pasang kepada lawyer saya itu Abah beliau itu aja.